Bantu pemerintah dalam percepatan penanganan COVID-19, Badan Intelijen Negara atau BIN terus bergerak.
Salah satu aksi nyata BIN adalah dengan memberikan bantuan alat kesehatan ke Rumah Sakit Persahabatan Jakarta.
Badan Intelijen Negara terus bergerak membantu pemerintah dalam mempercepat penanganan COVID-19.
Salah satunya dengan memberikan bantuan alat kesehatan atau alkes ke Rumah Sakit Persahabatan Jakarta.
Pemberian bantuan ini adalah instruksi Kepala BIN Budi Gunawan.
Bantuan kemanusiaan diserahkan oleh staf khusus Kepala BIN, Maijen TNI Suyanto.
Dan diterima langsung oleh Direktur Utama RSUP Persahabatan Dr. Rita Rogayah pada Selasa 26 Mei 2020.
Diharapkan pemberian bantuan ini untuk bisa menambah kinerja dari rumah sakit persahabatan di dalam.
Alat kesehatan yang diserahkan berupa cartridge dan collection swab kit sebanyak 2.000 unit.
Alat ini akan digunakan untuk pemeriksaan dan penyimpanan swab.
Bantuan lain berupa PCR biomolekuler sebanyak 2 unit yang digunakan untuk pemeriksaan PCR.
Kemudian digital rongsen sebanyak 2 unit yang digunakan untuk melihat keadaan paru.
Toraks, jantung, dan organ dalam lainnya.
95 sebanyak 234 box juga diberikan untuk melindungi tenaga medis.
Kami mendapat 2 unit PCR beserta cartridge-nya yang sangat dibutuhkan sekali oleh Rumah Sakit Persahabatan.
Karena Rumah Sakit Persahabatan saat ini.
Bila pemeriksaan itu dirujuk ke laboratorium luar.
Tapi saat ini dengan ada bantuan BIN.
Kami bisa melakukan sendiri semua pemeriksaan tersebut.
Sehingga mempercepat pelayanan.
sehingga mempercepat perayanan perawatan pasien
sehingga mempercepat perayanan perawatan pasien
sehingga mempercepat perayanan perawatan pasien
Ini adalah kali kedua BIN memberikan bantuan ke Rumah Sakit Persahabatan.
Sebelumnya, BIN telah memberikan bantuan pada 2 April lalu.
Saat itu BIN memberikan 5 unit ventilator, 500 set alat pelindung diri,
Box masker N95, 500 box sarung tangan kesehatan,
Tim Liputan CNN Indonesia.